Rencana penerapan regulasi baru terkait usia pemain yang dikeluarkan oleh PSSI.
Mendapat tanggapan beragam dari pelaku sepak bola tanah air.
Pelatih Bali United menilai langkah tersebut tepat untuk memajukan sepak bola tanah air.
Sedangkan pemain senior Persebaya Surabaya mengaku siap pensiun.
Jika tidak terpilih masuk ke skuad musim 2017.
Berawal dari keinginan memperbaiki prestasi sepak bola Indonesia.
Pengurus Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia PSSI berencana menggulirkan aturan baru.
Di antaranya adalah kuota pemain asing dan batas usia pemain yang bergabung di dalam klub Liga Indonesia.
Pelatih Bali United Indra Syafri mengaku tidak mempermasalahkan aturan tersebut.
Sejak awal, mantan pelatih timnas U19 ini kerap mewacanakan sepak bola harus dipenuhi pemain muda.
Kita tidak masalah mau ada U19, mau ada U.
23 ya tentu kita kan memang makanya ada orang bilang ini Bali United yang minta atau gimana?
Kita nggak ada minta, cuma kita.
Yang paling dibutuhkan oleh sepak bola Indonesia sekarang yaitu menyiapkan generasi baru ke sepak bola Indonesia.
Regulasi baru juga akan diberlakukan di divisi utama.
Pada kompetisi divisi utama nanti batas usia pemain yaitu 25 tahun.
Dan klub hanya diperbolehkan mengontrak 5 pemain senior di atas 25 tahun.
Akibatnya, para pemain senior akan terancam pensiun dini lantaran terbatasnya jumlah pemain dalam setiap klub.
Hal inilah yang membuat resah salah satu pemain senior Persebaya Surabaya.
Kalau saya secara pribadi keberatan, Mas.
Akan terjadi apa?
Pensiun dini usia di saat usia emas.
Ke atas.
Kalau ada pembatasan maksimal 5.
Sebelumnya PSSI melalui Ketua Umum Edy Rahmayadi menekankan bahwa prestasi tim nasional Indonesia.
Akan ditentukan dengan pembinaan para pemain muda di tanah air.
Untuk itu, liga tertinggi di Indonesia ISL 2017 dan divisi utama.
Banyak regulasi yang menguntungkan para pemain muda.
Galih Apriansyah, CNN Indonesia.